Komisi Penanggulangan AIDS atau KPA Kota Bandung dalam kurun waktu 30 tahun terakhir mencatat di Kota Bandung terdapat lebih dari 5.800 orang yang terinfeksi HIV.
Kelompok ibu rumah tangga berada di kelompok rentan, lalu bagaimana mencegah risiko penularan?
Kami bahas malam hari ini bersama Roy Lolo Nababan, Program Manajer Jaringan Indonesia Positif, serta Dr. Ronald Jonathan, dokter dan konselor HIV/AIDS.
Selamat malam Dr. Ronald dan juga Bang Lolo.
Ya, selamat malam Mbak Tiffany.
Terima kasih Dr. Ronald dan juga Bang Lolo sudah bergabung pada kami malam hari ini.
Saya akan ke dokter terlebih dahulu.
Terkait dengan apa yang sedang ramai belakangan ini, saya berangkat dari pernyataan dari Wakil Gubernur Jawa Barat terkait dengan usulan poligami untuk menekan angka HIV AIDS.
Saya akan minta tanggapan dokter seperti apa.
saya akan menekan
Menanggapi dari segi medis.
Kalau dari segi medis tidak ada evidence yang menunjukkan bahwa poligami itu menurunkan tingkat transmisi HIV AIDS.
Jadi saya sendiri jelas keberatan sebagai dokter karena memang tidak, karena kita bekerja berdasarkan evidence base.
Begitu Mbak Tiffany.
Oke, jadi secara medis tidak ada yang dapat dibenarkan bahwa poligami.
Menjawab sebagai solusi untuk menekan angka HIV AIDS ya, dokter ya?
Kalau kita lihat misalnya dari WHO, dari CDC, bahkan dari Kemenkes sendiri pun tidak ada.
Bang Lolo, untuk mitigasi tidak hanya pencegahan risiko penularan, tapi juga pemahaman itu perlu.
Penting kita lakukan di tengah masyarakat.
Artinya ketika seorang pejabat publik mengemukakan pendapat.
Yang mana dalam dunia medis tadi disampaikan oleh Dr. Ronald.
Itu sama sekali tidak dibenarkan.
Artinya memang pemahaman terkait dengan HIV AIDS ini masih kurang.
Bahkan tidak untuk di kalangan masyarakat, di kalangan pejabat.
Sekelas pejabat pun itu juga masih kurang.
Ya Mbak, terima kasih.
Jadi kalau menurut saya, perbedaan pengetahuan di dalam masyarakat mengenai HIV ini memang sungguh terasa.
Seperti yang Mbak bilang tadi.
Perbedaan di masyarakat bahkan di pejabat itu masih kental.
Jadi sosialisasi, penyuluhan, sex education, terus pendidikan terkait seks.
Itu memang harus lebih serius lagi kita galakan.
Terutama untuk generasi muda dalam menekan angka HIV.
Di samping itu kita juga melakukan program-program pemerintah.
Atau mendukung program pemerintah dalam penanggulangan HIV.
Screening HIV, perluasan layanan HIV dan sebagainya.
Gitu sih, Mbak.
Dr. Ronald, kalau Bang Lolo menyampaikan sosialisasi edukasi, penyuluhan pendidikan seks.
Itu yang sebenarnya masih kurang dirasakan di masyarakat kita.
Apakah ini juga yang dokter lihat menjadi salah satu faktor mengapa angka HIV AIDS ini cukup tinggi atau mengalami kenaikan?
Ya, saya juga melihat bahwa pentingnya.
Untuk pendidikan kesehatan reproduksi yang dimulai dari rumah begitu.
Jadi jangan hanya mengandalkan sekolah atau sosial media.
Orang tua juga harus belajar untuk memberikan parenting yang baik.
Dan mengajarkan kesehatan reproduksi kepada anak-anaknya sejak usia dini.
Sehingga ketika anaknya sudah besar, mereka sudah paham.
Mereka tahu tentang bagian-bagian tubuhnya dan bagaimana mereka harus memproteksi dirinya.
Begitu Mbak Tiffany.
Oke, kalau kita lihat di Jawa Barat sendiri dari KPA, Komisi Penanggulangan AIDS di Jawa Barat.
Mencatat ada kenaikan.
Ya kan, angka di sana ada beberapa kelompok.
Salah satu kelompok yang dianggap rentan adalah kelompok IRT atau ibu rumah tangga.
Bagaimana melihat ini dok, mengurangi risiko penularan di kelompok ini?
Kalau menurut saya adalah pentingnya untuk melakukan tes HIV untuk calon pengantin.
Jadi sebelum mereka menikah, mereka menjalani tes HIV baik lakinya maupun perempuannya.
Jadi tidak selalu perempuan yang disudutkan.
Oke, Bang Lolo, kalau di tengah masyarakat kita selain tadi pemahaman yang kurang.
Masih banyak yang juga menutup mata atau mungkin sebenarnya sudah mengetahui.
Atau mungkin ada juga yang sudah merasakan ada gejala.
Tapi masih belum mau membuka diri atau paling tidak.
Menerima kenyataan bahwa ada indikasi itu.
Mengapa Anda melihat ini?
Apakah memang masih ada ketakutan, stigmatisasi, diskriminasi di tengah masyarakat kita terhadap HIV AIDS?
Ya Mbak Tiffany, terima kasih.
Jadi pada dasarnya stigma dan diskriminasi terhadap orang dengan HIV itu kan masih sangat terasa ya.
Cukup kencang di masyarakat.
Jadi bahwa dianggap ini adalah penyakit kutu.
Bahwa dianggap ini adalah penyakit akibat dosa dan sebagainya.
Itu sangat melekat di dalam masyarakat.
Oleh karena itu banyak orang dengan HIV juga yang akhirnya merasa malu, Mbak.
Setelah itu mereka jadinya takut untuk layanan untuk memeriksakan status HIV-nya.
Jadi perbedaan hal-hal inilah yang memang harus diperbaiki lagi pengetahuan masyarakat mengenai HIV itu.
Gitu sih, Mbak.
Saya akan minta tanggapan ke Dr. Ronald terkait dengan.
Ya, masih ada stigmatisasi itu, diskriminasi terhadap mereka-mereka yang mengidap HIV AIDS.
Betul, stigma diskriminasi memang masih ada.
Walaupun dibandingkan ketika saya memulai pekerjaan ini di tahun
Itu sudah menurun begitu.
Tetapi memang kita harus bekerja lebih keras lagi.
Supaya stigma dan diskriminasi ini juga turun.
Kota Bandung misalnya sudah melakukannya dengan adanya warga peduli AIDS.
Jadi semacam kader posyandu, tetapi ini adalah kader untuk melayani baik teman-teman yang HIV.
Maupun untuk mendeteksi awal kalau ada artinya anggota masyarakat yang terkena di wilayahnya.
Mereka tidak ragu-ragu untuk mengajak.
Bagaimana upaya ini bisa berhasil?
Kalau Jaringan Indonesia Positif artinya tetap mendukung pemerintah dalam penanggulangan HIV.
Jadi seperti kita ketahui bersama, saat ini kan ada skema ABCDE HIV itu yang abstinence, be faithful, use condoms, don't use drugs, dan education terhadap masyarakat.
Lalu di samping itu juga kami mendorong supaya dilakukan tes HIV secepatnya jika ada orang yang mengalami gejala dan melakukan perilaku yang beresiko.
Nah, jika dia positif, segeralah minum ARV. Terus juga kita mendorong supaya para orang dengan HIV tersebut patuh meminum obat ARV dan selalu gunakan kondom.
Nah, jika orang dengan HIV sudah minum ARV dan patuh, maka jumlah virus dalam darahnya kan menjadi tidak terdeteksi, Mbak.
Jadi kemungkinan tidak menularkan HIV ke pasangannya.
Gitu Mbak Tiffany.
Oke, Dr. Ronald sudah bergabung kembali dengan kami?
Sudah, Mbak Tiffany.
Oke baik, dokter, terkait dengan pemeriksaan tes HIV, apa yang harus dipahami?
Bagaimana masyarakat kita bisa melakukan pendeteksian, pencegahan sejak dini seperti judul kita malam hari ini.
Oke, seandainya saya melakukan perilaku resiko, katakan saya melakukan hubungan seks dengan katakan pekerja seks.
Maka kalau saya mau tahu apakah saya betul-betul HIV positif, maka saya dites 3 bulan kemudian.
Itu yang disebut sebagai masa jendela.
Tetapi kalau misalnya untuk teman-teman yang memang dari kelompok beresiko, misalnya teman-teman gay, teman-teman transpuan,
Kemudian teman-teman pengguna narkoba suntik ataupun teman-teman pekerja seks.
Dan pelanggannya kami anjurkan untuk menjalani tes setiap 6 bulan jika mereka tidak bisa mengurangi resikonya.
Jadi jalani tes setiap 6 bulan. Begitu Mbak Tiffany. Oke, baik.
Terima kasih Bang Lolo, Roy Lolo Nababan, Program Manager dari Jaringan Indonesia Positif.
Dan juga Dr. Ronald Jonathan, dokter serta konselor HIV AIDS sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.
Terima kasih Mbak. Selamat malam, sehat.